Gue bakal memperlakukan lo dengan spesial.
Ayo. Ini gue gak salah lihat nih.
Devon bawain tasnya Wulan.
Apa mereka udah jadian?
Pokoknya gue gak boleh ketahuan.
Jangan lewat sini, jangan lewat sini.
Lu jangan macem-macem lagi ya sama gue.
gue bisa teriak di sini

Ya ampun, Lan.
Lo tenang aja.
Gue gak bakal kurang ajar lagi sama lo.
Gue cuma gak kepengen siapa pun nyakitin lo.
Termasuk semut ini.
By the way, makasih bunganya.
Lo gak perlu jawab sekarang kok, Lan.
Tapi izinin gue sampai sebulan ke depan.
Gue pengen memperlakukan lo kayak cewek gue.
Kita ini kan gak ada hubungan apa-apa.
Gue juga gak akan maksa lo buat suka sama gue.
Tapi gue pengen perhatian sama lo.
Gue pengen ngasih lo bunga.
Pengen nanyain lo udah makan atau belum.
Dan pengen beli apa pun yang lo mau.
Terus kalau sampai sebulan ke depan ternyata lo emang suka sama gue.
Ya kita jadian.
Kita masih bisa temenan kan?
Ya udah kita makan dulu yuk.
Gue udah siapin menu yang spesial buat lo.
Gue udah makan kok.
Lagian, niat gue ketemu sama lo itu buat belajar bareng.
Ngerjain tugas bareng.
Bukan makan bareng.
Dan gue juga gak bisa lama.
Yang bener dong.
Nyetirnya dong ah.
Kok gak enak banget dibawanya?
Lu jarang servis ya?
Ayo, yuk, deh, terus deh, cepetan deh ah.
Ya namanya juga manusiawi, gimana dong kalau nggak ditantang jadi penyakit.
Gue pengen kalian semua tahu.
Kalau perempuan cantik yang ada di sebelah gua adalah.
Teman yang sangat spesial.
Namanya Wulandari.
Jadi, kalau besok, lusa, atau kapan pun itu dia ke sini.
Gue minta kalian nge-treat dia dengan sangat sangat spesial.
Beri dia ruangan yang paling terbaik.
Fon, gak gitu juga kali.
Gue lebih baik kehilangan pelanggan daripada kehilangan lo, Wulandari.
Ketahuan.
Ngumpet di mana ya?
Gue gak boleh ketahuan sama Wulan.
maksudnya mares ya dia
Udah deh, gak usah berlebihan, Pon.
Gue bakal memperlakukan lo dengan spesial.
Ayo. Ini gue gak salah lihat nih.
Devon bawain tasnya Wulan.
Apa mereka udah jadian?
Pokoknya gue gak boleh ketahuan.
Jangan lewat sini, jangan lewat sini.
Gue gak di mana-mana ya, ketemunya lo, lo.
Lo ngapain di sini?
Suka-suka gue kali mau di mana.
Lu berdua ngapain?
Bukan urusan lo kali.
Cuma permasalahannya, gue punya seorang guru yang tidak bertanggung jawab.
Ya main pergi hilang gitu aja.
ya main pergi hilang gitu aja
Yang ke toiletnya kelamaan siapa?
Gue pikir lo udah balik.
Iya, halo Susan.
Oh, jadi Roman mau ketemuan sama Susan.
Ya udah deh, Man. Eh, Man, Man, Man, lo pulangnya hati-hati ya. Terus lo jangan lupa.
Lupa makan juga.
Nanti lo minum air putih doang lagi di mall. Iya ya, thank you.
Gimana?
Sih lo mau?

Yang hampir hilang, ku tetap menggenggam rasaku. Tanpa milik.